Sementara itu, menanggapi ancaman Freeport yang akan membawa kasus perpanjangan kontrak karya ke pengadilan internasional.
Menteri ESDM Ignatius Jonan mengaku siap menghadapi gugatan tersebut. Enggak, kita kasih 6 bulan untuk negosiasi dan sebagainya. Mereka ngasih 4 bulan ya Pak, bawa ke arbitrase. Ya, lebih Memang lebih cepat lebih baik. Kan pilihannya ada tiga. Satu itu, kalau tidak berkenan ya silahkan melakukan pembicaraan dengan parlemen dan dengan kita.
Untuk mengadakan amandemen Undang-Undang Minerba kalau bisa.
Atau yang ketiga, ya silahkan bawa ke arbitrase. Kan gitu. Pemerintah siap Pak ya untuk dibawa ke Loh,